Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo membantah berita pemerintah akan menaikkan harga tiket masuk objek wisata Candi Borobudur menjadi Rp750.000.
Ditemui di kantornya di Semarang pada Senin siang, Ganjar menegaskan harga tiket masuk kompleks Candi Borobudur tidak berubah.
Tetap Rp50.000 untuk umum dan Rp5.000 untuk pelajar.
Tarif baru Rp750.000 itu adalah harga tiket untuk naik Candi Borobudur dan sejauh ini masih terus dibahas pihak terkait.
Termasuk pihak pengelola Taman Wisata Candi atau TWC Borobudur.
Ganjar menjelaskan pemerintah Provinsi Jawa Tengah tidak memiliki kewenangan mengelola Borobudur.
Tapi pihaknya tetap dilibatkan dalam rapat pembahasan pengelolaan Candi Borobudur Buddha di Magelang tersebut.
Masih dibahas oleh TWC nanti dengan badan pengelola. Dan itu bukan tiket masuk loh, itu tiket naik loh ya.
Kemarin tulisannya tiket masuk, jadi semua takut. Tiket masuknya tetap.
Bahkan yang anak sekolah biasanya 25.000.